Segerombolan pemotor melakukan konvoi di Klaten, Jawa Tengah.
Aksi ulah gerombolan pemotor pada Jumat sore terekam oleh video amatir warga dan viral di media sosial.
Saat ditemui Senin siang, aparat Polres Klaten masih menyelidiki peristiwa tersebut.
Konvoi di Jogonalan kan ini kita sama-sama tahu di berita online.
Itu kan muncul terkait rekaman video dan gambar.
Ada wanita yang mungkin ditendang oleh gerombolan bermotor.
Itu sedang kita dalami dan kita telusuri itu dari kelompok mana.
Aksi geng motor juga terjadi di gang sempit di Kampung Ciaruteun, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Aksi pada Minggu subuh ini viral di media sosial.
Karena gagal menemukan musuh yang dicari.
Kawanan ini kemudian merusak kaca warung dan sejumlah lapak pedagang di bahu jalan.
Terus tahu-taunya dia kumpulnya biasa di situ. Ketahuan kali sama polisi.
Terus tahu-taunya dia masuk ke sini nih. Ke situ kan jarang masuk ke dalam sini.
Usai kejadian, warga mengaku resah lantaran teror geng motor mulai menyasar ke wilayah permukiman.
Hingga Senin siang, polisi masih menelusuri para pelaku melalui nomor polisi sepeda motor yang terekam CCTV.
Tim Liputan CNN Indonesia.